Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Demi menjaga keselamatan penerbangan, ratusan karyawan PT Angkasa Pura dan kru maskapai.
Ramai-ramai membersihkan landasan pacu pesawat.
Sejumlah pramugari juga dilibatkan dalam aksi ini.
Inilah aksi ratusan personil PT Angkasa Pura I Juanda Surabaya dan kru dari seluruh maskapai.
Berpanas-panas, mereka mengecek kondisi landasan pacu bandara secara bersama-sama.
Tidak hanya itu, mereka juga membersihkannya dari benda-benda yang dapat menyebabkan kecelakaan.
Terutama saat pesawat take off dan landing.
Dengan telaten, para kru maskapai termasuk para pramugarinya.
Membersihkan dari benda-benda yang dapat merusak mesin pesawat bila terhisap turbin.
Berbagai benda asing seperti logam, plastik, atau yang lainnya.
Segera disingkirkan agar landasan tetap mulus.
Mulus dan aman saat digunakan.
Baru pertama kali sih, tapi menurut kita asik juga.
Buat pengalaman aja, daripada banyak sampah-sampah atau apa.
Nanti malah bahayain penumpang.
Jadi kita berpartisipasi buat bersihin apron ini.
Kita mengadakan safety campaign pada hari ini dan nanti akan dilanjutkan hari berikutnya.
Ya, diharapkan fasilitas-fasilitas yang menunjang dalam rangka pencapaian keselamatan ini.
Sudah terpenuhi standarnya.
Tak hanya sampai di situ, pemeriksaan pun berlanjut dengan memeriksa segala peralatan.
Yang dibutuhkan pesawat saat mendarat.
Kegiatan ini direncanakan akan berlangsung rutin di luar pengecekan yang dilakukan khusus oleh petugas.
Ini semua agar perjalanan dan kedatangan pesawat di Bandara Juanda bisa lancar dan tanpa insiden.